Puncak detik-detik Waisak yang digelar umat Buddha di pelataran Candi Agung Borobudur di Magelang, Jawa Tengah, Senin siang berjalan hikmat.
Melenyapkan semua sifat-sifat buruk kami.
Tepat pukul 11 lebih 13 menit 46 detik, tanda detik-detik Waisak dimulai dengan membunyikan genta.
Oleh seorang biksu. Suasana hening dan hikmat tampak dilakukan ribuan umat Buddha saat melakukan meditasi dan doa bersama dengan kondisi tangan anjali di depan altar utama Puja Bakti di pelataran Candi Agung Borobudur.
Peringatan Hari Trisuci Waisak tahun ini mengusung tema Jalan Kebijaksanaan Menuju Kebahagiaan Sejati.
Pada perayaan detik-detik Waisak ini, umat Buddha mengajak seluruh masyarakat Indonesia untuk memperkokoh toleransi kerukunan sehingga tercipta.
Indonesia bangkit, Indonesia bahagia dan sejahtera.